Kita bergeser ke informasi lain, Ketua DPP Partai Gerindra Riza Patria menilai ada motif politik.
Di balik beredarnya video berkonten porno yang memperlihatkan seseorang mirip Aryo Joyo Hadikusumo.
Yang juga merupakan politisi Partai Gerindra.
Gerindra sebagai partai oposisi menganggap wajar jika kasus video porno ini diekspos di tahun politik ini.
Riza Patria menegaskan partainya tidak mau ambil pusing dengan beredarnya video orang mirip Aryo Joyodikusumo itu.
Gerindra akan mengambil langkah hukum jika diperlukan.
Sementara itu polisi masih mendalami semua informasi terkait video porno yang menampilkan orang mirip Aryo Joyo Hadikusumo.
Aryo merupakan anggota Komisi 7 DPR RI dari fraksi Gerindra.
Polri akan mengecek video dengan pemeran pria yang dikatakan mirip Aryo Joyo Hadikusumo.
Polisi akan mendalami unsur pidana dalam hal itu.
Wakil Ketua DPR RI Agus Hermanto menanggapi peredaran video porno yang memperlihatkan seseorang mirip Aryo Joyo Hadikusumo.
Menurut Agus Hermanto, video porno adalah masalah etik anggota dewan yang merupakan ranah dari Majelis Kehormatan Dewan atau MKD.
Oh, saya malah itu kok belum di.
Kali yang lain kalau yang sudah lihat mungkin bisa ditanyakan.
Untuk masalah etika semuanya adalah ada di MKD.
Sehingga MKD lah yang mempunyai tugas dan kewajiban untuk meluruskan.
Ataupun juga untuk mengklarifikasi ataupun untuk mengurusi permasalahan-permasalahan etika dari anggota dewan.
Namun sekali lagi saya juga belum pernah melihat itu, saya baru dengar pagi ini.
Sementara itu, Wakil Ketua Mahkamah Kehormatan Dewan atau MKD DPR RI Syarifuddin Suding.
Menyatakan bahwa MKD belum mendapatkan laporan terkait video porno yang diduga melibatkan anggota DPR RI itu.
Meski demikian, politikus Partai Hanura itu juga mengatakan mahkamah bisa bekerja tanpa adanya laporan.
Pertama, MKD belum melihat dan juga belum mendapatkan adanya suatu pengaduan ya.
Video sur yang diduga ya melibatkan salah satu anggota dewan.
Nah, tentunya persoalan ini memang kan juga akan menjadi perhatian ketika ini sudah menjadi pemberitaan dan mendapatkan perhatian publik. Ya.
Tapi satu hal yang saya ingin sampaikan bahwa bukti dalam bentuk rekaman ya.
Sesuai dengan putusan Mahkamah Konstitusi tanpa dilakukan oleh aparat penegak hukum.
Maka itu dianggap tidak memiliki kekuatan pembuktian yang kuat ya.
Mekanisme yang ada di Mahkamah Kehormatan Dewan ya.
Pelanggaran dugaan etika bisa ditindaklanjuti Mahkamah Kehormatan Dewan ada atau tidak adanya pengaduan.
bisa saja ya dilakukan tanpa ada pengaduan ketika itu secara masif

akun lain baru
kalau pueda terus di coba